Hal itu tak lepas dari pemulihan ekonomi dan dorongan harga komoditas yang relatif masih tinggi.
Rp14.700.
Adalah dalam bentuk kenaikan subsidi.
Menjadi Rp10.000 per liter.
Yang diberikan kepada 20,65 juta keluarga.
Untuk BBM dan LPG.
Kalau harga ICP di 85.
Di Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2010.
Pemerintah melaporkan APBN tahun 2022 mencetak defisit 2,38% terhadap PDB, jauh lebih rendah dari proyeksi awal APBN 2022 dibuat.
Misalnya kemarin kita dengar ada 46 calon jamaah yang dipulangkan ya.
Masing-masing. Seperti itu.
Untuk menggunakan 2% dana transfer umum.
Waktu itu sudah disampaikan.
Menjadi Rp6.800 per liter.
Jadi kami ingin menjelaskan.
Sebesar Rp9,6 triliun.

Klarifikasi. Nah, itu masukan.
Seperti itu. Nah, itu perlu.
Yaitu mengalihkan subsidi BBM.
Kondisi perubahan di daerah itu cukup.
Sri Asih merupakan tokoh fiksi karya Bapak Komik Indonesia R.A. Kosasih.
Setiap bulan. Jadi di undang-undang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pendapatan tersebut paling banyak disumbang oleh penerimaan perpajakan, bea dan cukai total Rp2.034 triliun.
Dinikmati oleh mereka yang punya mobil.
Dari jagat dunia hiburan.
Sesuai kesepakatan tak tertulis, menteri pengganti harus berasal dari partai yang sama dengan menteri sebelumnya.
Dalam bentuk bantuan subsidi upah.
BBM subsidi ini untuk yang membutuhkan.
Dan nanti pada awal Desember.
Kenaikan dari subsidi yang disediakan.
Mestinya uang negara itu harus diprioritaskan.
Dan itu akan meningkat terus.
Trailer berdurasi semenit itu dimulai dengan narasi seorang ibu yang diperankan oleh Christine Hakim.
Untuk 16 juta pekerja.
Tahun 2020 awal pandemi kita sempat mengalami defisit bahkan mencapai mendekati 950 triliun.
Bansos yang diberikan tambahan.
Bapak Presiden, maka sebagian.
Dan lagi, lebih dari 70% subsidi justru.
Ini yang menunjukkan konsolidasi fiskal yang sungguh sangat luar biasa.
Melayani kalau ada keluhan-keluhan.
Itu kira-kira bisa mengcover.
Dari tadinya hanya 77,5 triliun.
Yang lebih baik kita memberikan.
Keseluruhan tahun rata-rata.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Bapak Ibu, saya Yasin dari TV One.
Saya sebetulnya ingin harga BBM di dalam negeri tetap terjangkau.
Untuk menyesuaikan harga BBM subsidi.
Mendapat subsidi akan mengalami penyesuaian.
Apakah dengan adanya kenaikan
Atau hampir 99 dolar.
Defisit tahun 2022 ditutup dengan 464,3 triliun.
Jadi tadi telah disampaikan bahwa.
Maka PT Pos akan mengantar.
Kalau mendesak, maka kami punya.
Sepakat dengan PT Pos, kita akan.
Bantuan langsung tunai BLT BBM.
Yang di daerah pegunungan di Papua.
Dari dunia politik, Presiden Joko Widodo menunjuk Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian sebagai Menteri Sementara Menpan RB menggantikan Tjahjo Kumolo yang meninggal pada 27 Juni lalu.
Dari Rp7.650 per liter.
Hari ini tanggal 3 September tahun 2000.
Dan saat ini pemerintah harus membuat keputusan.
Triliun tergantung dari harga.
Untuk lolos dari babak grup ini, Indonesia masih harus menghadapi dua pertandingan lagi.
Perkembangan dari ICP ini.
Sementara kehebohan ini menarik perhatian banyak pihak.
Proyeksinya dengan metode seperti ini.
Belanja digunakan untuk perlindungan sosial dan subsidi energi dan kompensasi serta transfer ke daerah.
Ini tentu saja di lapangan sudah dilakukan.
Anggaran subsidi yang selama ini.
Untuk bisa memberikan penjelasan yang lebih rinci.
peng indonesia menilai cadangan devisa ini mampu mendukung ketahanan sektor eksternal dan menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem
Itu sudah siap salur.
Dengan nilai transaksi mencapai 4,
Yaitu pemilik mobil-mobil pribadi.
Apakah nanti tahun depan akan ada anggaran?
Satu tahun ICP itu masih.
Menjadi Rp14.500 per liter.
Sebesar Rp12,4 triliun.
Lembaga ini telah memblokir 300 rekening yang berkaitan dengan polemik pengumpulan dana ACT.
Di 98,8.
Bank Indonesia melaporkan cadangan devisa pada bulan Juni naik 800 juta dolar AS dari bulan sebelumnya, menjadi 136,4 miliar dolar AS.
Pesat, maka kemudian kita.
Kita klarifikasi data itu.
Demikian Bapak Presiden, terima kasih.
Untuk memberikan subsidi kepada masyarakat yang kurang mampu.
Kementerian Keuangan memang menerbitkan SBN valas dalam denominasi yen Jepang atau Samurai Bond senilai 81 miliar yen dalam 4 seri dengan tenor 3 hingga
Dalam situasi yang sulit.
Diduga hal ini bisa terjadi karena 1 juta kuota haji internasional pada tahun ini sudah terisi.
Program-program pemerintah lainnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Di bawah 90, maka.
Atau bahkan kalaupun turun ke 95 dolar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan kompensasi untuk listrik.
Film Sri Asih dijadwalkan tayang pada tahun ini setelah penggarapannya.
Setiap bulan sesuai dengan undang-undang.
Di PT Pos yang sedang kita cleansing bersama.
Menjadi 252,5 triliun rupiah.
Bantuan ojek online dan untuk nelayan.
Angka 464 ini jauh lebih rendah, hampir separuhnya sendiri.
Angka 502,4 triliun.
Rumah produksi Bumi Langit merilis teaser trailer Sri Asih, film kedua dari Bumi Langit Cinematic Universe.
Kaum yang berbuat baik untuk kehidupan dan kaum yang penuh dengan kebencian.
Seperti sekarang sampai Desember.
Untuk memberikan bantuan sosial.
Indikasi pengungkapan dana digunakan untuk kepentingan pribadi hingga ketidakjelasan proyek kemanusiaan oleh pemangku kebijakan di ACT.
Dengan begitu defisit APBN 2022 sebesar 464,3 triliun rupiah atau 2,38% terhadap PDB.
Dengan telepon ke tadi cek bansos.
Superhero Sri Asih akan diperankan oleh Pevita Pearce, disutradarai oleh Upi yang ikut menulis skripnya bersama Joko Anwar.
Bermula dari hasil investigasi majalah Tempo yang mengungkap penyelewengan dana himpunan oleh ACT dari donatur-donaturnya.
Di mana pemerintah sudah menaikkan.
Saya minta Menteri ESDM.
Undang-undang APBN dan sekarang.
Walau begitu, Kemenag baru mendapatkan laporan dari 1.600 calon haji yang batal.
Dari Rp152,5 triliun menjadi Rp502,4 triliun.
Tahun 2023 itu sudah.
Pemerintah berkomitmen agar penggunaan subsidi.
Kenaikan ini didorong oleh penerbitan surat utang global pemerintah serta penerimaan pajak dan jasa.
Dari 56,5 triliun.
Masih dibahas dengan DPR.
Ini adalah penurunan sangat tajam defisit hingga 40% kontraksi dari defisit kita.
Dengan tadi kenaikan yang diumumkan.
Ini juga kalau dibandingkan APBN awal, yaitu 868, atau di Perpres 98.
Dan listrik masih akan.
Untuk melindungi rakyat dari gejolak harga minyak dunia.
Bantuan yang lebih tepat sasaran.
Dan kompensasi untuk BBM.
Dia sudah menerima lengkap PKH dan BPNT.
Dari 18,5 triliun.
Harga minyak memang trennya.
Termasuk bagi travel yang memberangkatkan 46 calon jemaah tanpa visa haji resmi Indonesia.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bulan September selama 4 bulan.
Baik, terima kasih Pak Jokowi dan.
Dinikmati oleh kelompok masyarakat yang mampu.
Masyarakat dalam bentuk BBM.
Empat ribuan calon jemaah haji Furoda asal Indonesia batal berangkat ke Tanah Suci imbas belum mendapatkan visa dari Saudi.
Disampaikan oleh para menteri.
Bisa tepat sasarannya berapa persen.
Jadi memang tidak bisa dijadikan patokan.
Kompensasi BBM tahun 2000.
Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas menegaskan, jika ditemukan pelanggaran, maka penyelenggara haji akan mendapatkan sanksi.
JJC merupakan anak usaha Jasa Marga yang mengelola Jalan Layang Jakarta Cikampek atau kini bernama Sheikh Mohammed bin Zayed (MBZ).
Untuk Undang-Undang APBN 2022.
Satu jam sejak saat diumumkannya.
Kemudian yang dari Ibu Menaker.
Itu yang harus kita klarifikasi. Kadang.
Tetapi anggaran subsidi dan
Sesuai juga. Jadi tetap kita.
Selanjutnya kita ke informasi soal haji 2000.
Lewat hasil ini, skuad Garuda Muda masih bersih dari kebobolan dalam 3 laga grup A.
Perusahaan milik Grup Salim, PT Marga Utama Nusantara, mengakuisisi 40% saham konsesi jalan tol PT Jasa Marga Jalan Layang Cikampek, JJC, dari PT Jasa Marga Tbk.
Dengan memberikan subsidi dari APBN.
Perlu diketahui, Haji Furoda adalah haji istimewa dengan kuota khusus dari pemerintah Arab Saudi tanpa perlu menunggu antrean reguler dari pemerintah dalam negeri.
Itu mencapai 502,4 triliun.
Usul sanggah, jadi warga bisa.
Sehingga harga beberapa jenis BBM yang selama ini
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan.
Kalau memang melalui komoditas.
Kepala Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK, Ivan Yustiavandana, mengklaim menemukan dugaan dana aliran uang dari ACT kepada seseorang yang terafiliasi kelompok teroris Al-Qaeda yang pernah tertangkap di Turki.
Akan dilakukan pengawasan-pengawasan.
Subsidi harus lebih menguntungkan.
Harus dan akan terus kita.
Yang turun ke 90.
Pemerintah telah berupaya sekuat tenaga.
Berdasarkan informasi yang dihimpun oleh katadata.co.id, dua politisi yang menjadi calon kuat adalah Olly Dondokambey dan Junimart Girsang.
Batal berangkat dengan visa haji furoda.
Bank Indonesia menilai cadangan devisa ini mampu mendukung ketahanan sektor eksternal dan menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem.
Tempatnya di pegunungan seperti.
Ada yang terkait dengan pihak yang ini masih diduga ya, yang bersangkutan pernah ditangkap menjadi salah satu dari 19 orang yang ditangkap oleh kepolisian di Turki karena terkait dengan
Kaum-kaum ini terbagi dua.
Pemerintah juga menyiapkan anggaran.
Sebesar Rp150.000 per bulan.
Oleh anggaran pendapatan belanja.
Dihitung berdasarkan rata-rata.
Jadi masyarakat bisa mengusulkan sendiri.
Siapkan, kita akan kerjasama dengan.
Melakukan perubahan setiap bulan.
Saya juga telah memerintahkan.
Tadi pertanyaannya kalau dengan kenaikan.
Timnas Indonesia U19 bisa menahan imbang Timnas Thailand dalam pertandingan lanjutan Grup A Piala AFF U19 2022 pada Rabu 7 Juli lalu di Stadion Patriot Candrabhaga Bekasi.
Kami punya pendamping 70.000.
Oleh karena itu memang untuk menciptakan.
Jadi kita perlu cleansing, masih ada.
PPATK juga merinci ada dana keluar negeri dari ACT sebanyak 450 kali dengan total nominal mencapai 52 miliar rupiah.
Sebesar 2,17 triliun rupiah.
Jadi tidak perlu. Tinggal.
Kita berikan per September ini.
Melawan Filipina pada Jumat pukul 8 malam dan Myanmar pada hari Minggu pukul 8 malam.
Dan sebagian subsidi BBM akan dialihkan.
Travel yang menurut saya tidak menyelenggarakan sesuai dengan apa yang sudah menjadi peraturan.
Sri Asih menjadi tokoh superhero Indonesia kedua setelah Gundala yang diangkat ke layar lebar sekaligus menandai seabad usia sang komikus.
Jasa Marga telah menandatangani perjanjian pengikatan jual beli sebanyak 2,26 juta saham dengan Marga Utama Nusantara pada 30 Juni 2022.
Namun sejatinya posisi ini masih menunggu diskusi Jokowi dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri hingga pengangkatan menteri baru yang harus dilakukan sebelum 14 Juli 2022.
Sementara itu belanja negara 2022 terpakai 3.090 triliun rupiah atau lebih rendah dari Perpres nomor 98 tahun 2000.
Kita mulai informasi pertama dari polemik Yayasan Filantropi Aksi Cepat Tanggap ACT.
Penuh dengan dendam yang menghancurkan, menyengsarakan.
Sebelumnya, tim asuhan Shin Tae-yong seri 0-0 melawan Vietnam dan membantai Brunei Darussalam dengan skor 7-0.
Namun kita berikan dalam dua tahap.
Juga tren harga minyak bumi yang menurun.
Apakah ada pembatasan kendaraan?
Dibandingkan tahun lalu yang defisitnya mencapai 775 triliun.
Untuk tahun depan di dalam.
Kami akan terus mengalokasikan.
Menteri Keuangan dan Menteri Sosial.
Kami melakukan penerbangan khusus ke sana.
Masih di 97 dolar.
Jadi tiap bulan saya mau buat SK baru.
Telah meningkat 3 kali lipat.
Dengan gaji maksimum Rp3,5 juta rupiah per bulan.
Kita akan berikan sanksi yang saya kira yang paling tegas buat mereka, karena nggak boleh mempermainkan nasib orang, mempermainkan keinginan ibadah orang, itu dosa besar.
Oleh kami dengan DPR.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Dengan metode ini harapannya bisa menurunkan.
Yang diberikan sebesar Rp600.000.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Untuk bantuan angkutan umum.